Bisa berduaan sama Entin. Udah kamu pulang sana tuh, mata merah tuh, nahan ngantuk. Kayak orang cacingan. Enak aja. Saya mah tidur, Ceng. Nggak kayak kamu, nggak bisa tidur semalaman. Ketakutan gara-gara ada setan. Siapa yang ketakutan? Ih, kesian deh. Kang Dadang. Ya.
Semalam tuh saya nekat lewatin pos ronda lagi. Saya teh pengen mastiin setannya beneran apa bukan. Terus, ternyata saya teh kepergok sama setannya. Hah? Langsung saya kabur. Ya, diminum, diminum sayang. Kebahagiaan atas hidupmu tidak akan terwujud jika nuranimu tidak merasa.
Merasakan kebahagiaan itu. Jika kamu mampu hidup sederhana, itu berarti kamu telah meraih kebahagiaan atas jiwa nurani.
Dan diri kita sendiri.
Berarti apa yang saya lakukan sudah betul.
Ikhlas melepas jabatan ketua RW.
Ikhlas Sobri menikah dengan Dede.
Ikhlas melepas calon menantu sebaik Tuti.
Jadi kangen sama Tuti.
Udah lama tidak.
Ngajarin dia ngaji.
Besok-besok nunggu jangan di sini lagi lah.
Ya, kepikiran terus.
Kenapa tuh, Kang Dadang?
Berarti bener kan kata saya, pedut?
Kamu gak bisa tidur juga kan gara-gara kepikiran?
Bukan begitu, Ceng.
Saya mah kasihan aja sama kamu, nggak bisa tidur.
Bilang aja kamu kepikiran.
Kang Dadang suka juga sama Entin.
Sepertinya kita harus ke Pak Ustadz Kemet nih.
Biar hidup kita kembali normal.
Hidup kita dari dulu juga udah normal, Kum.
Maksudnya hidup kita, Doi.
Kenapa hidup kita?
Dia tidak ketakutan seperti ini.
Ketakutan sama siapa?
Atuh kum?

biar tidak ketakutan seperti ini

Udah yuk kita jalan aja yuk.
Ngomong sama dia mah sampai besok nggak kelar-kelar.
Tingali.
Neng.
Itu dia orang.
yaudah kita awasin aja terus
Udah kita awasin aja terus.
yaudah kita awasin aja terus

Hmm.
Sebaiknya Kang Bos teh ikutin saran Cuy.
Uy.
Mengungsi ke Ciraos.
kayanya anak buah mangdasete tinggal menunggu perintah
Kayaknya anak buah Mang Dasep tinggal nunggu perintah.
Untuk maksa Kang Bos jual tanah ini.
untuk paksakan bos jawa tanah ini
Saya nggak akan ke mana-mana.
Mempertahankan harta.
Saya tidak mau menyerah karena hanya takut dicelakai.
Mak, Aceng pamit dulu ya, mau ke rumahnya Akum nungguin tukang sayur.
Jangan lama-lama, inget nyuci.
Si Aceh nggak ke rumah si Akum, tapi ke warungnya Entin.
Kalau sampai kamu ketahuan nongkrong di warung Entin.
Selamanya gak mak izinin kamu keluar rumah.
Kecuali antar jemput si Edward.
Biar emak yang belanja.
Aceng ke rumah Akum nungguin tukang sayur aja kok.
Ih, ini orang kenapa sih ngikutin terus?
Kamu takut ya masuk rumah sendiri?
Ah, Ceng, jangan GR kamu.
Saya tuh cuma mau nemenin kamu ke warungnya Entin.
Jadi kalau ada Mas Suha, ada yang nolongin gitu.
Alah, alasan aja kamu.
Bilang aja kalau kamu takut.
Ya kalau gitu jangan ikutin.
Gara-gara gangguin Dadang.
Jadi takut sendiri masuk rumah.
buka buka buka
Setiap akang ke sini.
Lihat senyum kamu.
Jantung Akang jadi deg-deg ser.
Seperti menemukan sesuatu yang hilang.
Gombal Kang Aceng.
Ini serius.
Tumben barengan sama Kang Aceng.
Iya, karunya nih budak.
Ketakutan di rumah sendirian.
Dia nih yang minta temenin ke sini.
Di rumahnya takut katanya mah.
Siapa yang minta temenin, pedut?
Saya teh senang ke sini sendirian.
Bisa berduaan sama Entin.
Tuh mata merah tuh.
Kayak orang cacingan.
Saya mah tidur, Ceng.
Nggak kayak kamu.
Nggak bisa tidur semalaman.
Ketakutan gara-gara ada setan.
Siapa yang ketakutan?
Ih, kesian deh.
Eh, Kang Dadang.
Saya teh pengen mastiin setannya beneran apa bukan.
Saya teh kepergok sama